Dua warga negara Malaysia ditangkap aparat Polres Parepare, Sulawesi Selatan di sebuah kamar hotel di Parepare Rabu pagi.
Penangkapan keduanya merupakan hasil pengembangan atas penyitaan narkoba seberat 1 kg yang diselundupkan lewat Bandar Udara Internasional Sultan Hasanuddin Selasa kemarin.
Kalai Selvan Sivanasan dan Tamordaran S. Ravagan tak berdaya saat diciduk aparat kepolisian Polres Parepare, Sulawesi Selatan di sebuah kamar hotel Rabu pagi.
Kedua warga negara asing berpaspor Malaysia ini diduga merupakan sindikat peredaran narkotika internasional.
Penangkapan keduanya merupakan hasil pengembangan dari penangkapan rekannya yang diciduk aparat di Bandara Internasional Sultan Hasanuddin, Makassar, Selasa kemarin dengan barang bukti sabu seberat 1 kg.
KS dan TS ini atau TR ini warga negara Malaysia yang mana diduga ya.
Mereka terkait dengan sindikat peredaran narkoba yang kemarin dilakukan penangkapan oleh pihak otoritas Bandara Hasanuddin.
Kemudian setelah dilimpahkan ke Polda Sulsel, dilakukan pengembangan dan hasilnya yang mana KS dan TS ini disebutkan sebagai salah satu jaringannya juga.
Saat dilakukan penggeledahan, tak ada barang bukti yang ditemukan pada badan maupun barang bawaan.
Kedua WNA itu. Diduga keduanya kabur ke kota Parepare setelah mengetahui rekannya tertangkap di bandara.
Selanjutnya, kedua WNA ini dibawa ke Mapolres Parepare untuk menjalani pemeriksaan lanjutan.